Akupuntur, metode pengobatan tradisional asal Tiongkok.
Dilakukan dengan cara menusukkan jarum pada titik-titik tertentu dari tubuh. Tarik nafas.
Meskipun dalam prakteknya, akupuntur syarat dengan kontak langsung.
Nyatanya di masa pandemi COVID-19 ini, akupuntur masih tetap digemari.
Salah satu yang tak pernah sepi pengunjung.
Ialah praktek dokter spesialis akupuntur medik.
Di salah satu klinik kesehatan di kawasan Megakuningan, Jakarta Selatan.
Selama masa pandemi, praktek akupuntur di klinik ini menerapkan protokol kesehatan yang ketat.
Di antaranya, pasien diukur suhu tubuh dan wajib mengisi self-assessment.
Ia menegaskan bahwa pasien dalam kondisi baik.
Selama pandemi, pasien yang sedang batuk pilek juga tidak diperkenankan untuk akupuntur di klinik ini.
Di masa pandemi ini mungkin banyak yang merasa khawatir untuk pergi ke rumah sakit, klinik.
Ataupun melaksanakan treatment akupuntur seperti ini.
Tapi saya pribadi tidak merasa khawatir.
Karena memang di sini juga menerapkan protokol kesehatan yang baik.
Bisa dilihat pasien seperti saya wajib mengenakan masker dengan benar.
Kemudian tenaga kesehatannya juga dilengkapi dengan APD, masker, face shield.
Untuk menjaga protokol kesehatan tetap terjaga dengan benar.
Kali ini saya mencoba terapi akupuntur untuk mengurangi rasa cemas atau stres.
Setelah berkonsultasi perihal keluhan,
Pasien kemudian menjalani sesi pemasangan jarum.
Yang telah disesuaikan dengan kebutuhan.
Tak hanya saya, selama pandemi ini banyak pasien yang datang dengan keluhan serupa.
Yakni gangguan kecemasan yang juga dapat berdampak pada kondisi kesehatan.
Lambung. Terus memang ya gara-gara pandemi ini.
WFH, banyak yang di rumah, jadi ada sedikit tingkat kecemasan sih.
Makanya coba untuk datang ke akupuntur biar lebih rileks lah.
Atau enggak lebih bisa healing stres-stres yang ada di dalam tubuh.
Diakui dokter spesialis akupuntur medik,
Dr. Surya Witantragiri, selama masa pandemi ini,
Variasi pasien memang sedikit berbeda dengan sebelumnya.
Kondisi COVID-19 yang kian mencekam.
Membuat banyak pasien datang dengan keluhan seputar kecemasan. Yang.
Setelah pandemi ini terus terang yang banyak sekali datang ke klinik itu.
Yang pertama adalah gangguan kecemasan.
Susah tidur, ya, insomnia, ya, dari derajat ringan, sedang sampai berat.
Kemudian masalah pencernaan, itu GERD, gastritis, dan berbagai masalah pencernaan yang lain.
Kemudian masalah imunitas.
Kalau mungkin yang boleh saya katakan, akupuntur ini sangat berperan sebenarnya.
Dalam masa-masa pandemi seperti ini, terutama untuk meningkatkan imunitas pasien itu sendiri.
Imunitas ini kan sesuatu yang sifatnya kompleks.
Ini harus didukung dari pikiran yang sehat, ya.

Akupuntur, dokter biasanya juga akan memberitahu beberapa titik akupresur pada pasien.
Yang dapat dipraktekkan di rumah atau dikenal dengan self-care therapy. Coba lakukan sendiri.
Di masa COVID-19 ini, self-care therapy diberikan untuk meningkatkan daya tahan tubuh.
Nabila Putri, Hadi Ahdiana, Jakarta.